Warga di Taman Danau Kota Kijang, Bintan, Kepulauan Riau mengabadikan momen yang terbilang cukup langka.
Berseminya bunga sakura.
Kuntum-kuntum bunga khas Jepang ini sebagian mulai berguguran menutupi rumput taman.
Tanam baru kurang lebih 7 tahun.
Sebetulnya bunga sakura ini ada tiga batang yang ditanam oleh Jepang.
Tapi yang satu batang lagi kita tidak tahu ke mana arahnya di Gunung Lengkuas.
Kemudian satu batang lagi ada perluasan pelabuhan bauksit itu digusur.
Yang tumbuh yang di belakang sana, dari situlah kita mengambil bibitnya.
Keindahan bunga sakura juga memikat wisatawan yang tengah berkunjung ke daerah itu.
Mereka antusias menyambangi Taman Danau Kota Kijang untuk menyaksikan bunga sakura yang sedang mekar.
Terus melihat dengan ada bunga sakura di.
Aneh sih kok di Kijang ada Sakura kira.
Karena saya tahu saya Sakura udah mati.
Tapi masih ada di sini.
Jadi cukup bangga lah.
jadi ikon kijang

Bisa dijadikan destinasi wisata ya? Khususnya Bintan kan.
Uniknya apa sih Mbak dari bunga sakura ini kalau Mbak lihat? Cantik.
Bunganya kecil-kecil, pink.
Sekali mekar, bunga sakura bisa bertahan 7 hingga 10 hari.
Di Jepang sendiri, bunga sakura biasanya hanya mekar di musim semi, yaitu sekitar awal hingga akhir April.
Suharmaji, Bintan, Kepulauan Riau.